Sementara itu, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengajak masyarakat untuk menjaga dan kembali merebut kekayaan Ibu Pertiwi yang diambil oleh bangsa asing.
Pernyataan ini diucapkan Prabowo dalam sambutannya ketika melakukan roadshow politik di Bojonegoro, Jawa Timur.
Selain bertemu dengan kader Partai Gerindra sebagai bagian dari konsolidasi pengurus partai daerah, Prabowo juga menyapa masyarakat untuk meminta doa dan juga dukungan.
Maju kembali menjadi calon presiden tahun 2019 mendatang.
Dalam sambutannya, Prabowo memaparkan bahwa kekayaan alam Indonesia ternyata mengalir ke luar negeri dan diambil oleh bangsa asing.
Hal itu disebabkan kesalahan sistem yang dibuat pemerintah sehingga masyarakat tidak dapat menikmati kekayaan Ibu Pertiwi yang melimpah.
Bangsa yang kaya seperti Indonesia, yang kekayaannya luar biasa.
Kekayaannya mengalir keluar Nusantara.
Kekayaan kita diambil ke luar negeri.
Kita tidak boleh takut untuk melihat kenyataan.
Kenyataan saya katakan.
Saya katakan di hadapan rakyat Indonesia.
Adalah bahwa kekayaan kita diambil dari bangsa Indonesia.
Kekayaan kita sudah tidak milik bangsa Indonesia lagi.